Komandan Komando Satuan Tugas Bersama atau Kogasma Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Melakukan safari politik di Jawa Barat.
Agus Harimurti menggunakan bus selama 7 hari mulai tanggal 16 hingga 22 Maret 2018.
Hal ini dilakukan sebagai strategi politiknya.
Di tahun politik ini, Partai Demokrat tengah gencar menarik perhatian warga di sejumlah daerah termasuk Jawa Barat.
Komandan Komando Satuan Tugas bersama Kogasma Agus Harimurti Yudhoyono.
Tengah melakukan safari politik di Jawa Barat hingga tanggal 22 Maret 2018 mendatang.
Yang menarik, dalam safari politik ini, Agus Harimurti dan tim menggunakan bus.
Untuk menjangkau kabupaten dan kota di Provinsi Jawa Barat.
Hal ini diakui sebagai strategi politik agar lebih mudah berinteraksi dengan warga Jawa Barat.
Karena dengan bis.
Saya bisa.
Setiap saat berhenti.
Di mana pun kira-kira tempat yang saya perlu mendengarkan aspirasi masyarakat.
Bisa menyapa mereka secara langsung.
Sulit rasanya kalau itu kita lakukan melalui udara.
Jadi saya memang konsekuensinya memang cukup melelahkan.
Dalam 7 hari 27 kabupaten kota.
Artinya setiap hari paling tidak 4 kabupaten kota.
Dan itu menempuh ratusan kilometer setiap hari dan berjam-jam.
Mendengarkan aspirasi rakyat dan bersilaturahmi dengan sejumlah tokoh.
Merupakan agenda politik utama dalam perjalanan.
Seperti di Soreang, Kabupaten Bandung.
Agus Harimurti berinteraksi dengan santri dari pesantren Yamisa Soreang.
Pimpinan Ketua MUI Kabupaten Bandung.
Saya kira kami kedatangan tokoh nasional.
Kader pimpinan bangsa ke depan.
Kita berharap dengan kunjungan beliau ke pesantren, lembaga pendidikan agama.
Itu hal yang sangat baik sekali.
Dan juga kami atas nama MUI Kabupaten Bandung mungkin akan sampaikan kepada para ulama.
Bahwa memang karena mayoritas beragama Islam gitu kan.
Beliau peduli terhadap itu.
Dan bagi kami sangat positif sekali.
Hanya bisa berdoa.
Jadi berdoanya berkampanye tidak bisa.
Berdoa aja kepada Allah.
Mudah-mudahan cita-citanya dikabulkan Allah SWT.
Demi bangsa dan negara.
Setelah bersafari di Kabupaten Bandung.
Agus Harimurti akan melanjutkan perjalanan menuju Kabupaten Subang.
Dan berakhir di Kota Depok pada tanggal 22 Maret 2018 mendatang.
Kiki Haryadi, Bandung.